Beginilah detik-detik saat satu unit mobil minibus tenggelam di Sungai Buatan Kompleks Perkantoran Tanjung Sinai, Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Beruntung meski mobil sudah dalam keadaan tenggelam, dua orang penumpang di dalamnya berhasil ditolong oleh warga hingga keduanya selamat.
Kejadian tenggelamnya sebuah minibus di dasar sungai buatan ini bermula saat dua orang remaja hendak pulang setelah menyaksikan lomba kapal bidara pada ulang tahun Kabupaten Ogan Ilir ke-18 Minggu sore.
Saat mundur, sang sopir menginjak pedal gas terlalu kencang, membuat mobil terjun ke sungai. Mundur ya, mundur dewe. Mundur, mundur dewe. Bukan posisi jalan ngebut. Bukan. Jadi dia tuh muter mundur. Ini banyak mobil pacak nang ngebut. Jadi dia mundur nyampak. Nyampak. Berapa uang tadi, Pak?
Sulitnya medan dan dalamnya air membuat petugas kewalahan untuk mengangkat mobil yang tenggelam.
Lagi kan? Eh, Gi, Gi.
Ki, motormu ki lho, hei. Inilah rekaman detik-detik saat
Sebuah mobil minibus terseret arus banjir bandang di Jember pada Minggu sore.
Pemilik mobil sempat terjebak di dalam mobil selama setengah jam lantaran pintu kanan terjebak arus banjir dan pintu kiri tertahan pepohonan.
Pemilik bisa keluar setelah mendobrak pintu bagasi.
Ia berhasil menyelamatkan diri meski mobil langsung terseret arus Sungai Dinoyo.
Terseret sampai berapa meter?
Kalau dari titik pertama ketika saya diam.
Habis gitu saya keluar, mobilnya terseret lagi kurang lebih 50 meter.
Selain merusak bagian mesin, seluruh barang yang ada di dalam mobil juga hilang terseret arus banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.